Kita awali dari informasi pertama.
Tiga ruang kelas SMP Negeri 3 Sukaresmi ambruk
Akibat pergerakan tanah usai hujan deras yang mengguyur wilayah Cianjur.
Kegiatan belajar para siswa pun terpaksa dipindahkan.
Ke ruang kelas sekolah dasar yang lokasinya tak jauh dari sekolah.
Tiga ruang kelas Sekolah Menengah Pertama Negeri 3 Sukaresmi.
Di Desa Rawabelut, Kecamatan Sukaresmi, Cianjur, ambruk.
Akibat pergerakan tanah.
Hingga Selasa siang, seluruh ruangan kelas dikosongkan.
Dan tidak ada aktivitas belajar karena dikhawatirkan.
Pergerakan tanah akan kembali terjadi dan mengancam 6 ruangan kelas lainnya.
Menurut salah seorang guru, pergerakan tanah terjadi sejak Sabtu malam.
Di mana pada Sabtu sore hujan deras mengguyur kawasan tersebut.
Pas waktu malam Sabtu, kemudian malam Minggu.
2 hari berturut-turut hujan yang sangat deras.
Kemudian pergeserannya semakin membesar.
Dan akhirnya gedung.
Tersebut ambruk tepatnya malam Minggu jam 8 malam.
Akibat ruang kelas tidak bisa ditempati.
Saat ini sekitar 300 siswa SMP Negeri 3 Sukaresmi.
Harus rela bergantian menggunakan ruang kelas.
Dengan siswa Sekolah Dasar Chandra Kusuma.
Terkena longsor. Jadi gimana kondisinya, ambruk? Ambruk. Harapannya seperti apa? Ingin pemerintah menjadikan sekolah yang lebih layak ditangani. Dan apa lagi yang aman?
Aman dan terhindar dari bencana longsor.
Kami sedang berjuang melalui pemerintah daerah.
Melalui Dinas Pendidikan, kami sedang berjuang untuk sesegera mungkin.
Terrealisasi pembangunan kelas baru untuk anak-anak kami.
Para siswa dan guru berharap.
Pemerintah melalui dinas terkait segera merelokasi.
Dan membangun kembali gedung sekolah yang ambruk.
Demi kenyamanan proses belajar mengajar.
Gani Aris, Cianjur.